Wacana penerapan hukum pancung ataupun kisas jika nantinya direalisasi akan menambah aturan Islam yang berlaku di Aceh.
Selama ini kita tahu Aceh telah mengesahkan qanun berisi aturan ini dalam Islam di kehidupan bermasyarakat mereka.
Dan kita tinjau kembali aturan apa saja yang telah berlaku di Aceh.
Ini kita lihat hukum Islam yang memang berlaku di Aceh.
Sebelum kita ke hukum-hukumnya, kita lihat dulu ini adalah Qanun Jinayat.
Qanun Jinayat ini adalah salah satu konsekuensi Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2006 yang memang merujuk atau mengenai pemerintahan Aceh.
Qanun Jinayat ditetapkan oleh pemerintah Aceh ini dengan merujuk pada nilai-nilai syariat Islam yang diatur berdasarkan qanun.
Sementara itu khusus pidana ini diatur dalam Qanun Aceh nomor 6 tahun 2014 tentang hukum jinayat ataupun pidana.
Dan selanjutnya kita melihat hukuman yang terjadi.
Atau yang diberikan kepada yang bersalah di Aceh sendiri.
Yang pertama adalah hukum cambuk.
Ini data dari monitoring ICGR sepanjang tahun 2016 menunjukkan Mahkamah Syariah Aceh telah memutuskan sebanyak 301 putusan perkara jinayat sejak Januari hingga November 2016.
Dan sepanjang tahun 2016 ini tercatat ada 339 terpidana telah dihukum cambuk di seluruh wilayah Aceh.
Kemudian di tahun 2017 ini dari periode Januari.
Hingga September ada sekitar 188 orang yang dihukum cambuk dan tersebar di 9 wilayah Aceh.
Qanun jinayat ataupun hukum pidana syariah yang berlaku di Provinsi Aceh ini dinilai oleh pemerhati HAM dan perempuan sebagai aturan yang mendiskriminasikan perempuan dalam penerapannya.
Selanjutnya adalah liwat dan musahakoh.
Nah, ini yang juga menjadi perhatian sejumlah NGO dan juga solidaritas.
Perempuan adalah aturan liwat ini.
Ini adalah aturan yakni hubungan seksual laki-laki sesama jenis dan musahaqah adalah perbuatan seksual secara fisik antara dua wanita.
Dan ini hukumannya juga hukuman cambuk.
Hukumannya adalah antara dari dua pelanggaran ini adalah 100 cambukan.
Ada 100 cambukan yang akan diberikan kepada pelanggar dari
Liwat dan juga musahakoh.
Kemudian 1000 gram emas atau ada 100 bulan.
Bulan ini kurungan badan ya.
Jadi tidak boleh ke mana-mana.
Selanjutnya adalah polisi agama.
Dan untuk menjalankan aturan Islam yang kemudian berlaku, pemerintah Aceh pun juga memiliki lembaga polisi syariah alias Wilayatul Hisbah namanya.
Nah, lembaga polisi ini berwenang untuk memaksakan konun Islam.
Undang-Undang Islam beranggotakan lebih dari 1.000 petugas yang kemudian berwenang melakukan razia di ruang publik.